Ya, serupa dengan persyaratan untuk masuk ke sejumlah lokasi pusat keramaian seperti
Mal dan juga tempat wisata, penggunaan aplikasi Peduli Lindungi sebagai persyaratan masuk ke pasar.
Tradisional menjadi salah satu hal yang baru. Hal ini tentunya dimaksudkan untuk memberikan rasa
Aman bagi para pembeli yang biasanya berbelanja di pasar rakyat atau pasar tradisional. Dan ini juga.
Sekaligus menjadi penanda bahwa penerapan protokol kesehatan dilakukan secara ketat di
Pasar-pasar tradisional di ibu kota. Rencana pemerintah untuk melakukan uji coba penggunaan
Aplikasi Peduli Lindungi di pasar tradisional dilakukan untuk memberikan rasa aman dan nyaman.
Bagi pengunjung pasar dari paparan COVID-19. Wacana penggunaan aplikasi Peduli Lindungi di
Pasar tradisional tersebut pun disambut baik pedagang dan pengunjung pasar. Ada manfaat bagi pengunjung, jadi ada manfaat.
Keamanan juga, jadi nggak khawatir, pengunjung nggak khawatir, nggak merasa.
Sekarang kan peduli gitu kan, itu pasti jadi salah satu tujuan kita untuk memilih.
Tempat belanja ya.
Terdapat sejumlah syarat uji coba implementasi aplikasi Peduli Lindungi.
Di pasar tradisional yang ditetapkan oleh pemerintah.
Di antaranya adalah pedagang dan pengelola pasar sudah divaksin.
Penerapan protokol kesehatan dilakukan dengan ketat.
Memiliki akses pintu masuk dan keluar yang dapat dikontrol pengelola.
Serta menyediakan SDM dalam penerapan aplikasi Peduli Lindungi.
Aplikasi Peduli Lindungi digunakan untuk membantu proses pelacakan.
Dan pencegahan penularan COVID-19.
Namun warga kerap mengalami kesulitan mengunduh aplikasi ini.
Karena memori di smartphone yang penuh.
Guna mengatasi hal ini, Kementerian Kesehatan akan menjadikan fitur Peduli Lindungi.
Dapat diakses melalui aplikasi lain pada Oktober mendatang.
Ada 11 aplikasi yang bisa mengakses fitur Peduli Lindungi.
Meliputi aplikasi ojek online, e-commerce, aplikasi perjalanan, hingga perbankan.
Tidak harus menggunakan Peduli Lindungi.
Tetapi Anda bisa mendapatkan fitur-fitur yang ada di Peduli Lindungi.
Nah, ini kita akan launching di bulan Oktober.
Setiaji menyampaikan masyarakat yang tidak memiliki smartphone.
Dan ingin melakukan perjalanan tetap dapat teridentifikasi status hasil tes swab.
Dan sertifikat vaksinnya.
Status tersebut dapat diketahui melalui nomor NIK saat membeli tiket.
Tim Liputan CNN Indonesia.